Ya, siapa pun bisa berbagi seperti halnya salah satu anak Down syndrome dari Payakumbuh, Sumatera Barat ini. Keahliannya bermain drum dan juga membuat kue kering sekarang bisa ia manfaatkan untuk bisa membantu kaum penyandang disabilitas.
Wow, Adit juga menjadi inspirasi bagi orang tua yang memiliki anak penyandang Down syndrome atau keterbatasan karena dukungan dan kasih orang tua lah yang menguatkan seorang anak untuk menjalani kehidupannya kelak.
Imansyah Aditya Fidri, anak 14 tahun asal Payakumbuh, Sumatera Barat ini merupakan penderita Down syndrome sejak lahir.
Meski menderita Down syndrome, Adit seperti layaknya anak-anak lainnya. Adit mampu bermain drum dan mengikuti alunan lagu yang diputar dengan lancar.
Menurut orang tuanya, mendidik dan merawat Adit bukanlah hal yang mudah. Anak Down syndrome harus dihadapi dengan penuh kesabaran dan keikhlasan.
Adit sendiri baru bisa membaca dan menulis.
Pada usia 12 tahun.

Melalui bimbingan dan kasih sayang orang tuanya, Adit kini sudah mampu hidup mandiri.
Ia bisa membuat beberapa jenis kue kering dan roti seperti donat, kue kacang nastar.
Semua kue yang telah dibuat diberi label Drummer Cookies.
Keuntungan dari penjualan kue kering ini disumbangkan kepada penyandang disabilitas serta warga yang membutuhkan.
Dengan istilah celengan Adit Berbagi, donasi yang diberikan tak hanya berbentuk uang, tetapi juga barang.
Apa kalau banyak duitnya? Ya. Coba.
Terus saman juga.
Terus sama tukang kita mau pergi ke Unboh.
Kini usaha kue yang dijalankan Adit bersama orang tuanya ini telah merambah beberapa kota di Indonesia.
Seperti Bukit Tinggi, Padang, Duri, Malang, Magelang, Yogyakarta, dan beberapa kota lainnya di Pulau Jawa.
Nah, pemirsa, sekarang kejutannya adalah untuk Anda semua yang ada di sini.
Adit dan juga sang ibu sudah hadir di studio kita ya.
Datang jauh-jauh dari Padang ya, dari Payakumbuh.
Kita bawa Anda untuk ketemu sama Adit dan juga Ibu M.
Selamat pagi semuanya.
Selamat pagi.
Adit. Pagi. Pagi.
Selamat pagi, Bu M.
Wah, jauh-jauh ya dari Payakumbuh ke sini.
Kemarin datang ke sini ya Bu.
Gimana gimana Adit tadi lihat di TV tuh ada Adit di situ.
Adit jadi artis sekarang ya.
Kami udah kasih tahu yang berjudul lagu namanya Asbak Band sama.
Asbabnya sama ID7.
Jadi sekarang semuanya pada nonton ya.
Adit sekarang semua ya.
Tahu semuanya ya, Dit ya.
Hebat dong berarti Adit.
Nanti banyak yang mau minta foto sama Adit.
Kamu ini bercanda doang.
Serius tau.
Kita juga mau foto.
Aku aja sekarang mau foto nih sama Adit.
Sini. Kamu mau selfie atau mau saya

Bentar, bentar, bentar.
Bentar, bentar. Ini nggak bercanda berarti nih, Adit.
Satu, dua, tiga.
Adit harus latihan ya.
Ibu M, ini kan Adit ini sekarang ya kita baru tahu bahwa ternyata apa ya?
Tidak mudah tentu untuk membesarkan anak putra Down syndrome begitu.
Tetapi sekarang kita melihat ada Adit yang bisa menjadi inspirasi.
Apa Bu yang pertama kali Ibu lakukan begitu ya sehingga pada akhirnya tidak menyerah, nggak give up gitu ya.
Dan saya harus membuat nih Adit bisa berkarya, bisa menghasilkan sesuatu.
Yang pertamanya, Mas, waktu kecil sekali ya.
Yang pertamanya saya kasih tahu dia, aku sayang padamu.
Itu yang saya ingin tahu.
Gitu aja, air liurnya ngences.
Itu di usia berapa?
Dari lahir kan kayak gitu.
Jadi aku bilang, "Ibu sayang padamu."
Ibu sayang padamu.
Dan caranya yang saya pelajari, saya dada ke dada.
Saya peluk tiap sebentar, ibu sayang padamu.
Ini ibu, ini Adit.
Ini ibu, ini Adit.
Itu ratusan kali sehari saya ajarkan dan saya peluk.
Begitu berbulan-bulan, bertahun-tahun dia mulai mengerti kata-kata ibu.
Dia nggak tahu dia siapa.
Karena nggak ngerti gini aja.
Om. Air melet-melet, air liurnya ngences bertahun-tahun.
Aku yang selalu pengen kasih tahu ibu sayang padamu.
Ibu ada untukmu.
Saya peluk setiap saat.
Lewat-lewat saya peluk lagi, gendong hilir mudik.
Saya peluk lagi.
Ibu sayang padamu.
Ibu ada untukmu.
Itu yang saya kasih tahu.
Setelah kita komunikasinya nyambung, dia tahu.
Baru kita mulai pelajaran berikutnya.
Kalau saya ngajari Adit itu, Om, pelan-pelan satu-satu.
Lewat satu pelajaran baru saya pindahin.
Saya nggak pernah kasih pelajaran sekali banyak, kepengen begini.
Saya kasih tahu satu, belum bisa, saya santai aja.
Tentang aja dulu.
Misalnya kalau ngomong, ini meja.
Kita gendong jalan-jalan ini meja.
Kasih taunya begitu.
Dan yang saya pakai prinsip sebenarnya, kami kan orang Padang ya.
Prinsip orang Padang itu ada alam takabang jadi guru istilahnya.
Alam yang terbentang ini bisa jadi guru buat kita.
Nah, yang saya cobakan dalam hidup saya.
Saya bikin taman bunga, kebun di halaman.
Saya bawa jalan.
Ini bunga, ini sayur.
Saya ajar bermain di situ.
Tapi kemudian tidak menarik.
Karena Adit mengapresiasinya dengan cara berbeda.
Kalau ketemu kadal dia teriak, "Komodo, komodo."
Komodo. Iya.
Kalau ketemu kupu-kupu dia bilang dinosaurus. Nah,
Itu tidak berhasil ke situ kan.
Jadi Adit melihatnya wah besar gitu ya.
Seorang ini.
Tidak berhasil ke alam, ke tanaman.
Saya pindah ke binatang.
Burung di atas, ayam di bawah.
Kita kasih makan ayam, kasih makan burung.
Sebentar, satu bulan paling-paling burung.
Ini Adit, burung.
Tidak berhasil juga.
Saya pindah lagi ke musik. Musik.
Itu musik nyambi itu.
Dari kecil itu saya kasih drum.
Drum, saya pakai semua alat itu kecil tapi beneran.
Kalau gendang kulit yang bunyinya beneran.
Kalau gitar ukulele kecil yang talinya beneran.
Yang bunyi, ada bunyi, bukan yang main-main.
Kalau soalnya Adit ini.
Dianya selektif atau dia yang ngerti nggak tahu.
Kalau yang mainan dibuang.
Nggak ada bunyinya dibuang.
Kalau HP misalnya kan tolali tolali dibuang.
Aku mau HP.
Dibeliin HP baterai dibuang.
Ini bukan HP.
Kita belajar dengan alat asli semuanya waktu itu.
Kalau organ yang kecil tapi beneran.
Yang ada bunyinya beneran.
Jadi sampai akhirnya bisa tahu ibu bahwa.
Adit sukanya sama bunyi-bunyian.
Ya, bunyi-bunyian ke situlah akhirnya kita arahkan.
Dan sekarang Adit jadi musisi ya.
Oh, bisa putar.
Muter-muter gitu. Tangan gimana?
Tangannya gini gitu.
Coba dengan sticknya.
Kalau dua-dua, kalau kiri kanan.
Kalau dua kan jadinya gitu bisa.
Nanti justru kita akan ngelihat Adit main drum ya.
Nanti Adit mau main drum di sini ya.
Ada drumnya pemirsa, kita sudah siapkan.
Jadi Anda nanti tunggu bersama kami di Good Morning ya.
Untuk melihat bagaimana aksi dari Adit bermain drum.
Tetap bersama kami di Good Morning.

Nyanyi dong Dhani.
Daniarnya nih. Kak Daniernya.
Kue buatan Adit ya. Ini buat Daniar kan katanya. Iya gitu. Lagunya apa? Hmm? Lagunya apa?
Katanya Adit mau nyanyi. Nyanyinya ini tujuh. Coba. Coba sedikit dong, sedikit. Sedikit.
Satu, Satu, dua, tiga. Apa ya? Wow. Lagu Ilir Tujuh cepatlah. Ilir Tujuh. Walau engkau milik Cinta Terlarang.
Iya, yang tadi waktu jeda itu loh. Atau gini deh, supaya Aditnya semangat. Adit percaya nggak kalau Adit
Sekarang sudah punya fans. Fans. Fans yang suka sama Adit. Oh, iya tuh. Nih, sekarang yang suka ini sudah.
Mau video call sama Adit untuk ngobrol-ngobrol sama Adit. Boleh nggak, Dit? Ada yang mau ketemu sama
Adit, halo gitu. Adit panggil 1, 2, 3, halo. Ayo, tuh Adit. Kakak ya? Ada, coba panggil halo gitu. Halo. Halo, suaranya yang gede dong, Dit.
Halo. Kami dari kota Payakumbuh di sini.
Saya terucap bahasa cinta yang ku miliki yang soalnya yang tuh yang.
Siapa itu, Adit? Lihat siapa tuh itu? Siapa itu? Fans banget. Coba lihat, Dit. Siapa, Dit? Pergi. Bukan.
Adit, Adit Ini gambarnya kecil. Coba.

Maju, agak maju, agak maju. Adit bisa lihat. Nah, itu Om Arman. Maulana. Iya, tuh di belakang ada tuh, lihat, Dit. Lihat di belakang. Nah. Ayo berani.
Jangan berhenti, kita meraih mimpi.
Gimana, Dit? Seneng nggak ketemu sama Om Arman? Hebat. Iya.
Adit mau bilang apa? Adit mau bilang apa sama Om Arman? Tentang Mau main drum sama Om.
Musik, musik. Tentang musik, coba tanya sama Marman, apa mau bilang apa? Boleh, boleh. Adit mau.
Main drum sama Om. Namanya Ade Sopo Jarwo.
Adit mau main drum katanya Om Arman, sama Om Arman. Boleh gak? Boleh, boleh, boleh, boleh.
Eh? Boleh banget. Dit, Dit, kenapa ngefans sama Om Arman? Kenapa? Kok Om? Kang. Oh,
Kang, iya, aduh kita dimarahin. Kang Arman bener. Bercanda, Mas. Bener banget orang Sunda ya. Kenapa? Kenapa ngefans sama Kang
Benar. Kenapa suka sama Kang Arman? Hah? Kenapa suka sama Kang Arman? Oh, Kami udah. Keren Kang Arman.
Memilih dari ini 7 dulu. Eh, bukan, Kang Armannya bagus main drum. Kenapa Kang Arman?
Adit mau main drum sama Kang Arman nyanyi, bilang gitu. Jadi Aditnya tuh terkesima.
Kang Arman. Kang Arman ada yang mau diomongin gak nih ke Adit?
Iya Adit, pokoknya Kang Arman doain kamu main drumnya terus ya. Terus nanti siapa
Tahu bisa kita ketemu, terus kita bisa bareng main.
Saya nyanyi, Adit main drum. Wah, mungkin Ibu E bisa cerita kenapa Adit ngefans sama Kang
Arman dari sejak kapan? Sebenarnya dia udah lama ngefansnya Om, suka karena lagunya Om Arman.
Ini semangat kan. Tapi yang paling bikin bikin aku terharu ada pembukaan Tour de Singkarak. Kita.
Datang ke kota Padang, apa, ke kota Batu Sangkar itu, Om Arman pembukaan waktu itu, tapi kita belum mulai waktu itu.
Dia berdiri depan posternya terus bilang, "Kang Arman, aku bertekad, aku pengen ketemu Kang Arman suatu
Sekali. Aku mau tanya itu sambil nangis. Dan pada akhirnya sekarang bisa ketemu nih. Ya amin, ya Allah.
Kabulkan, ya Allah kabulkan, aku bilang gitu. Aku bertekad foto aja kan aku pegang tangannya di sini.
Kang sambil aku bertekad, aku bertekad dibilang. Adit malu ya, nggak apa-apa loh, itu cerita bagus. Oh iya. Nangis dengarnya kan.
Habis dari itu tiap malam dia ngomong sendiri di kamar. Aku bertekad aku ketemu Kang Allah Akbar.
Nanti ya, ketemu langsung nanti ya, diatur janjinya ya Kang Arman ya.
Iya, kenapa waktu di Singkarak nggak langsung ketemu aja? Nggak bisa, Om Arman, dilarang sama Nggak bisa katanya.
Security. Maaf ya. Maaf ya katanya. Maaf ya Kang Arman katanya. Kata Adit maaf ya. Kang Arman mungkin mau disampaikan untuk ibu nih, karena ibu ini kan yang
Yang apa sudah 14 tahun ya membesarkan Adit dan sampai sekarang pada akhirnya bahkan bisa bermain.
Musik dengan sangat baik, Kang Arman. Nanti.
Adit akan main drum begitu. Kang Arman coba berikan semangat untuk sang ibu agar terus bisa.
Mengembangkan bakat musiknya Adit? Ya, ibunya Adit, apa namanya, saya doakan ibu tetap apa ya.
Mendorong terus kemampuan Adit karena saya kira sudah.
Sudah semua udah orang udah tahu bahwa musik itu melatih semua syaraf-syaraf yang ada di
Tubuh manusia, terus juga melatih semua feeling, intuisi. Jadi mudah-mudahan Adit kalau main drumnya.
Terus diteruskan, terus dipush, didorong dengan semangat. Mudah-mudahan Adit makin sana makin makin.
Hebat, makin intuisinya tambah kuat, makin cerdas, makin kuat dan sebagainya gitu. Dan itu udah.
Udah dipelajari dan memang musik itu kalau kita mempelajari dengan serius betul-betul bisa.
Meningkatkan semua organ tubuh kita dan daya pikir kita gitu. Jadi Ibu makasih banget.
Semangat Adit terus, saya dukung terus sampai kapan pun. Kalau bisa nanti saya minta nomor.
Telepon Ibu. Jadi saya bisa berhubungan terus. Siap Kang Arman, nanti kita kasih langsung ke Kang.
Arman ya. Tuh. Oh iya. Setelah selesai. Dengar-dengar ada Tangan ya? Ya, ini hadiah. Ada hadiah buat Adit nih. Tuh. Adit itu. Dit, dikasih kaos tuh, Dit, sama Kang Arman. Tanda tangan.
Jangan lupa dong, Kang. Tanda tangan. Ada nanti. Saya taruh.
Aditnya ADIT atau pakai H? Apa tuh? ADIT. ADIT, Kang. ADIT. ADIT. Ya. Oke. Nah, wah, spesial buat Adit. Gimana, senang nggak, Dit?
Nanti dibawa ke rumah ya, dipakai terus gak? Oh ya, ketawa lagi. Ketawa nanti. Aku nggak boleh ketawa.
Kita seneng, Adit seneng, ya kan?
Tas dulu dong. Tas dulu dong nih. Tas kakak dulu.
Siap. Nanti Kang Arman sama Adit akan terus berhubungan. Siapa tahu nanti bisa bertemu.
Langsung ya. Kita sekarang Good Morning baru bisa mempertemukan di layar. Insya Allah bertemu.
Amin, amin Kang. Nanti kalau bertemu jangan lupa ajak-ajak kita ya untuk ketemu.
Pastinya. Terima kasih, Kang Arman.
Sudah bergabung di Good Morning. Adit mau bilang apa lagi terakhir ke Kang Arman? Adit. Tuh, dadah Kang Arman. Dadah. Dadah dulu sama Kang Arman. Dadah Kang Arman nak.
Bilang apa? Lagi terharu Aditnya. Iya, ini Adit, ini Kang Arman kalau bisa lihat ini lagi berkaca-kaca ini matanya.
Apalagi Kang? Apa Kang? Aduh. Dadah. Dadah, dadah, Kang Arman. Wah, cool gitu ya, Adit ya. Anwar. Kang Arman, Kang Arman, dadah, dadah, dadah, Adit, dadah, Adit, ayo, ayo, dadah Kakang. Arman,
Kang Arman, makasih banyak Kang Arman ya sudah bergabung bersama kami di Good Morning. Ini pasti berarti sekali buat Ibu M dan juga untuk Adit nih. Ya, terima kasih banyak Kang Arman sudah meluangkan waktunya untuk bisa bertemu dengan Adit dan juga Ibu M. Berikutnya, nih Kang Arman lagi nonton.
Sama Judika. Wah, iya. Sama Judika juga, iya. Nanti deh. Nanti Adit main drum ya. Oke, siap? Oke, pemirsa jangan ke mana.
Langsung nyanyi dulu.
nyanyi dulu ya
Nanti abis nyanyi, abis ini iklan dulu, terus Adit nyanyi, oke?
Oke deh, Mas ya.
Oke pemirsa, pasti udah tidak sabar kan untuk menunggu bagaimana aksinya Adit main drum, oke?
Oh, sekaligus nanti langsung menutup jumpa kita di Good Morning ya. Langsung saja kita tampilkan Adi.
Bertahan walau di dalam duka.
Bersyukur nyala kita.
Masih banyak yang sayangi kita.
Merindukan purnama, meraih cinta.
Cinta yang menyatukan kita.
Kau masih punya mimpi.
kau masih punya menit